Dan aku mengambil keuntungan dari kehati-hatian ini. Iya, ada apa sebenarnya? Aku sungguh tidak Siapa dia? Dan inilah perbedaan antara Evil Rock dan juga aku.
Aku tidak menunggu menang atau kalah.
Aku hanya meninggalkan setengah jalan ke dalam pertarungan.
Di mana aku berada pada keuntungan.
Aku tidak peduli apa yang orang pikirkan tentangku.
Aku suka orang-orang melihat Marco dalam keadaan menyedihkan itu.
Jatuh di mata orang-orang Kokoza.
Dan apa yang aku lakukan ketika aku tidak berperan sebagai tuan penjahat?
Aku senang kalian bertanya.
Aku mengantarkan pizza, pizza panas yang baru dipanggang.
Dan aku menyukai pekerjaanku.
Oh, dan itulah cinta dalam hidupku, Rita.
Syukurlah kau sudah sampai.
Dan seperti yang kalian tahu, semuanya berjalan luar biasa.
Andai aku tahu apa yang akan terjadi.
Dia sungguh berpikir dia akan menipuku kali ini.
Kau telah tertipu.
Dan mari kita cari tahu siapa kau sebenarnya.
Jalankan program dan masuk.
Menjalankan program, mengekstrak informasi, mengambil hasil.
Target diidentifikasi sebagai Caleb Sebastian, usia 23 tahun.
Aku akan menghabisinya. Beraninya dia.
Aku akan menjadikannya tontonan bagi seluruh kota untuk dilihat.
Ini adalah hari yang indah.
Hari yang akan berubah menjadi buruk.
Aku hanya belum mengetahuinya.
Aku sedang dalam perjalanan untuk mengantarkan pizza ketika tiba-tiba aku mendengar orang-orang berteriak.
Aku menelan air liurku.
Tapi kemudian aku mendengar seseorang berteriak.
Suara yang aku kenal.
Dan saat itulah aku melihatnya.
Berpakaian sebagai Great.
Selamat datang, Tuan Penjahat.
Atau haruskah aku memanggilmu Caleb?
Oh ya, aku tahu.
Kau telah banyak menyusahkanku.
Sudah saatnya kau membayar dosa-dosamu.
Apa yang kau inginkan?
Hanya ingin menghancurkanmu berkeping-keping.
Tapi mereka tidak bersalah dan kau adalah Great Hero.
Aku tidak peduli.
Semua ini menyenangkan pada awalnya.
Tapi orang-orang ini terus mendapatkan masalah dan.
Aku harus membuang waktuku untuk menyelamatkan mereka?
Aku sudah selesai menjadi pahlawan dan aku akan menyelesaikan satu hal yang menghalangiku.
Tapi sebelum itu, tentukan pilihanmu.
Atau orang-orang tidak bersalah ini.
Dia memotong kabel di mana Bus dan Rita digantung.
Aku harus membuat pilihan dengan cepat.
Maafkan aku, Rita.
Dan saat dia akan menyentuh tanah, sesuatu yang tidak terduga terjadi.
Sesuatu datang seperti sambaran petir.
Menahan Rita di udara dan membawanya ke tanah.
Kau tidak pantas menjadi pahlawan.
Kau juga tidak pantas menjadi penjahat.
Nak, aku berharap kau akan berubah.
Tapi aku telah menyerah.
Aku akan menghabisimu.
Dan ya, seperti itu.
Bagaimanapun juga Goodhero itu baik.
Rita, kau baik-baik saja?
Kau tuan penjahat?
Dia adalah tuan pahlawan.
Ya, itu tadi ceritaku.
Aku mulai ingin menjadi penjahat, tetapi.
Nasib mengubahku menjadi tuan pahlawan.
Aku bisa terima itu.
Kalian tahu apa yang mereka bilang?
Kau harus mengikuti arus.
Sampai berjumpa.